Megawati Soekarno Putri naik pangkat.
Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKPPIP.
Kini menjadi setingkat kementerian dengan nama.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP.
Megawati memiliki hak keuangan dan juga fasilitas tingkat menteri.
Lewat Peraturan Presiden Nomor 7 garis miring 2018.
Presiden Joko Widodo mengatur kedudukan.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Seperti dilansir detik.com,
Megawati Soekarno Putri yang bertugas sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP.
Kini memiliki hak keuangan dan fasilitas setingkat menteri.
Tak hanya itu, diatur juga kewenangan Megawati.
Untuk membentuk satuan tugas khusus dalam kondisi tertentu.
Serta berhak membentuk Dewan Pakar.
Perubahan ini ditanggapi beragam elit parpol dari koalisi juga non-koalisi.
Bagi Gerindra, kebijakan Jokowi tersebut semata.
Demi memuluskan langkah di Pilpres 2019.
Hanura yang notabene partai koalisi mempertanyakan.
Landasan hukum Presiden Jokowi mengeluarkan Perpres nomor 7 garis miring 2000.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera menganggap wajar soal naik pangkat Megawati.
Namun mempertanyakan perubahan struktural.
Sementara itu P3 menilai perubahan status UKP PIP.
Menjadi setingkat kementerian merupakan hal positif.
BPIP dinilai memperkuat upaya pemerintah untuk menguatkan ideologi Pancasila.
Hal senada pun muncul dari PDIP dan PKB.
PDIP menyebut perubahan ini bukan soal pangkat.
Pun dengan PKB yang menganggap naik pangkat.
Megawati sebagai kepala BPIP bukan balas budi politik.
Selain BPIP, Presiden Jokowi sedikitnya telah menaikkan 8 perpres. 4. Profesor Dr.
Tentang pembentukan badan baru atau sejenisnya selama 3 tahun menjabat.
Di antaranya Badan Keamanan Laut atau Bakamla,
Kantor Staf Presiden, Badan Restorasi Gambut,
Komite Ekonomi dan Industri Nasional atau KEIN.
Satuan Tugas Sapu Bersih Pungli.
Badan Peningkatan Penyelenggaraan Sistem Penyediaan Air Minum.
Komite Nasional Keuangan Syariah.
Dan Badan Siber dan Sandi Negara atau BSSN.
Namun sayang, meski terbilang sebuah badan baru, sudah ada pejabat.
Dari Badan Keamanan Laut yang terjerat kasus suap.
Mantan Deputi Informasi, Hukum dan Kerjasama Bakamla.
Eko Susilo didakwa menerima uang dari proyek satelit monitoring.